Perkembangan kasus pembunuhan Vina, Saudara.
Ayah Pegi Setiawan, Rudi, didampingi kuasa hukum mendatangi.
Ditreskrimum Polda Jawa Barat pada Jumat siang.
Kedatangan Rudi untuk menjenguk sang anak Peggy Setiawan.
Yang ditahan di ruang tahanan Polda Jawa Barat.
Karena menjadi tersangka pembunuhan Vina.
Upaya Rudi bertemu dengan anaknya tidak membuahkan hasil.
Sebab Rudy datang di luar hari besuk tahanan.
Sejak penetapan tersangka pada pekan lalu,
Ayah Pegi belum pernah menjenguk Pegi.
Kebetulan hari ini waktunya kosong.
Cuman jam besoknya hari Jumat, oke, kita hargai.
Kita tidak akan memaksa, kita ikutin aturan.
Hari ini polisi memeriksa tiga rekan Pegi.
Ketiga saksi itu adalah Suharsono alias Bondol, rekan kerja Peggy.
Sandi Ibnu Zalil, sepupu Peggy yang juga rekan kerja Peggy.
Dan Suparman, paman Pegi sekaligus rekan kerjanya.
Awalnya kuasa hukum ketiga saksi meminta Polda Jawa Barat.
Memeriksa ketiga saksi di Mapolres Cirebon Kota.
Namun karena penyidik tidak bisa ke Cirebon,
Pada Jumat siang, ketiga saksi berangkat ke Bandung.
Persisnya ke Mapolda Jawa Barat dari Cirebon untuk menjalani pemeriksaan.
Saat ini penyidik Polda Jabar fokus memeriksa saksi.
Sebelum rekonstruksi dengan tersangka Pegi Setiawan digelar.
Ya, Pak Denny, Kompol Denny Mukhtar.
Namun beliau menjawab karena beliau sedang piket.
Jadi beliau juga memohon kepada kami agar kami yang ke sana ke Bandung.
Ya sudah, kalau memang demikian ya kami ke Bandung.
Kemudian berbarengan dengan itu ya, setelah itu.
Saya menanyakan, Pak, rekonstruksi kabarnya hari ini, bener nggak?
Kami lagi fokus melakukan pemeriksaan-pemeriksaan.
Salah satu saksi yang akan hadir dalam pemanggilan penyidik hari ini.
Suparman bilang akan memberi keterangan apa adanya di hadapan penyidik.
Suparman yang merupakan rekan kerja sekaligus paman Pegi.
Yakin Peggy berada di Bandung bersamanya pada pagi hari tanggal pembunuhan Vina dan Eki.
Pada 27 Agustus 2016 lalu.
Mau jawab apa adanya aja yang pernah saya lihat dan ketahui ya saya terangkan itu aja.
Apa yang diketahui Kang Parman tentang Pegi?
Ntar diungkapin yang sesuai pengetahuan yang saya lihat aja.
Kang Parman yakin Peggy ada di Bandung waktu itu?
Ya artinya pas kejadian itu ada sama saya. Gitu.